Petugas Polrestabes Surabaya kembali membongkar bisnis prostitusi online di Surabaya.
Kali ini seorang mucikari yang menawarkan wanita secara online digerebek petugas di sebuah kamar hotel.
Ironisnya saat digerebek, polisi mendapati balita 2 tahun yang ikut menemani ibunya melayani seorang pria.
Polisi menggerebek praktek prostitusi di sebuah hotel di Jalan Jemursari, Surabaya.
Di sana mereka menemukan pasangan bukan suami istri usai berbuat asusila.
Ironisnya di sana juga terdapat balita 2 tahun yang ikut bersama ibunya yang saat itu tengah berduaan dengan hidung belang.
Sang ibu adalah korban yang dijual oleh mucikari berinisial AH.
Aha memperdagangkan korban dengan cara memposting foto korban melalui media sosial grup Facebook bernama Birunya Cinta.
Dia mengaku sudah menjalankan bisnis ini sejak 2 tahun lalu.
Seorang ibu muda ditawarkan dengan tarif Rp250.000 dan AH mendapatkan imbalan sebesar Rp50.000 dalam setiap transaksi.
Kita sayangkan dia menjual orang pas waktu perempuan atau korban yang dibawa itu masih mempunyai anak dan anaknya itu ikut bersama-sama di dalam satu kamar dengan si hidung belang ini yang memesan.
Kepada petugas, tersangka AH mengaku mengenal korban dari media sosial.
Sejak 2017. Nggak tahu, saya kan disuruh bayar 200 itu. Harus.
Terus sampean dapat berapa? Saya
aha menjual korban dari media sosial
Aja.

AH dijerat dengan Undang-Undang Republik Indonesia Nomor 21 Tahun 2007 tentang pemberantasan tindak pidana perdagangan orang yang ancaman hukumannya paling lama 15 tahun penjara.